Hasil survei Litbang Kompas juga merilis 4 partai di DPR.
Keempat partai yang diprediksi tidak lolos adalah PKS, P3, PAN, dan Nasdem.
Namun elit PKS dan P3 tetap optimis partainya bisa lolos ke DPR seperti pemilu legislatif lalu.
Litbang Kompas menggelar survei pada 24 September hingga 5 Oktober.
Metode survei yang dilakukan pencuplikan sistematis bertingkat di 34 provinsi.
Elit PKS tetap optimis partai bisa lolos ambang batas parlemen karena dukungan dari berbagai elemen, salah satunya GNPF Ulama.
Menurut PKS, partainya berulang kali diprediksi tidak lolos threshold pada pemilu sebelumnya.
Namun PKS tetap lolos ke DPR.
Sementara elit P3 merasa tidak khawatir.
Khawatir dengan hasil survei yang memprediksi Partai Ka'bah tidak lolos threshold.
Jadi karenanya jangan kemudian Anda hanya ambil ini tidak mencapai parliamentary threshold atau electoral threshold.
Jadi kalau ambil survei jangan satu.
Nomor dua, pengalaman kami.
Nah, P3 ini kalau sebagai partai politik setelah masa reformasi yang terkait dengan survei itu unik.
Jadi sejak pemilu 98.
Tiga berbanding dengan survei itu 2,5 kali lipat terus ada di siaran itu.
Nah, karena itu ketika hasil survei Litbang Kompas terakhir itu untuk P3 itu 3.
Itu kami malah sedikit tersenyum.
Belum bisa tersenyum banyak.
Karena survei Litbang Kompas di bulan Januari 2014 itu P3
Kemudian mencatatkan hasil.
Dan malam ini sudah bergabung melalui sambungan telepon dengan Bang Inas Nasrullah Zubir dari Partai Hanura.
Bang Inas, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Inas sudah lihat hasil survei Kompas terbaru, Litbang Kompas, di situ Hanura.
Nah, tetapi itu yang disurvei adalah bendera.
Belum tidak disurvei caleg calegnya.
Dengan Hanura kan selama ini mengandalkan caleg.
Tokoh-tokoh yang kita jadikan caleg.
Jadi bagaimana bisa disurvei kalau hanya benderanya aja gitu.
Kita nggak merasa khawatir, tapi kita akan tetap kerja keras.
Bahwa tokoh-tokoh yang kita jadikan.
Tetap akan bekerja sesuai dengan instruksi dari partai.
Tokoh-tokoh yang dijadikan caleg Hanura ini kalau menurut Bang Inas.
Apakah rootsnya sudah bagus?
Di dapil atau masih belum?
Kalau misalnya orang masih belum notice siapa saja mereka.
Jadi kita biasanya merekrut caleg-caleg yang memang tokoh-tokoh masyarakat.
Yang memang sudah punya basis massa ya.
Jadi kita juga nggak terlampau.
Bagaimana mereka bekerja.
Basis masanya sudah ada gitu.
Itu yang kita rekrut.
Hanura kan selama ini masih sistemnya seperti itu.
Kita masih tradisional lah.
Kita merekrut tokoh-tokoh masyarakat untuk dijadikan caleg.
Bang Inas, bagaimanapun kan juga ada harapan untuk mendapatkan cipratan elektoral kemungkinan dari Jokowi.
Sudah terasa belum sih?
Sebenarnya cipratan elektoral dari Jokowi Ma'ruf?
Nah, jadi untuk cipratan elektoral dari Pak Jokowi Ma'ruf ya.
Ini kan teman-teman sendiri juga harus pintar-pintar di lapangan untuk mensosialisasikan dirinya.
Untuk dikaitkan dengan Pak Jokowi Maruf.
Itu yang kita belum bisa lihat itu.
Karena kan ini kan kita baru mulai ya.
Dan untuk masing-masing caleg itu mereka baru mulai.
Ada yang masih malu-malu.
Ada juga yang sudah langsung ngegas.
Tapi kita tetap mendorong caleg-caleg di bawah.
Apalagi yang mereka merasa tokoh.
Kemudian merasa juga tidak perlu.
Kita juga tidak menginginkan seperti itu gitu.
Walaupun Anda tokoh, tapi Anda ya gandeng aja Pak Jokowi Marufnya.
Karena ketokohan itu bisa mungkin bisa akan lebih meningkatkan elektabilitas mereka ketika mereka menggandeng dengan Pak Jokowi.
Apakah kemudian asosiasi Jokowi ke Hanura kemudian dievaluasi sejauh ini?
Saat ini kurang.
Kita kan sosialisasi pada baru mulai semua ya.
Kita mulai itu di September akhir kalau tidak salah.
Kemudian September kita mulai.
Kita mulai juga menyusun tandeman-tandeman gitu kan.
Tandeman RI dengan provinsi dan kabupaten kota.
Dan kurang lebih 2-3 minggu yang lalu baru start semuanya gitu.
Bang Inas, evaluasinya jadi apa saja nih Bang Inas buat Hanura supaya lolos, Bang Inas?
Pertama yang kita harus lihat nanti kan pada tanggal 1 sampai tanggal 2 ada kan pembekalan caleg DPR RI dan provinsi.
Dari sana kita akan tahu sejauh mana mereka bergerak gitu.
Di pembekalan caleg kita juga laporan dari masing-masing daerah sudah sejauh mana caleg-caleg RI dan kerjasama RI provinsi dan kabupaten berjalan.
Bang Inas Nasrullah, terima kasih sudah berbincang singkat bersama kami.